Partai Golkar berencana mengembalikan Setya Novanto menjadi Ketua DPR RI menggantikan Ade Komarudin.
Usulan tersebut dikhawatirkan menimbulkan kegaduhan baru di dalam parlemen.
Hasil rapat pleno DPP Partai Golkar yang digelar 21 November lalu memutuskan mengajukan kembali Setya Novanto menjadi Ketua DPR.
Menindaklanjuti hasil rapat DPP tersebut, Rabu ini Partai Golkar mengadakan rapat tertutup dengan anggota fraksi di DPR.
Untuk mengurus penggantian ketua DPR dari Ade Komarudin ke Setya Novanto.
Menurut Sekjen Partai Golkar Idrus Marham, putusan mengusulkan kembali Setnov menjadi Ketua DPR dilakukan berdasarkan pertimbangan hukum dan pertimbangan politik.
Yang pertama adalah pemberhentian Saudara Ade Komarudin.
Kemudian yang kedua adalah pengusulan pergantian dengan Saudara Setya Novanto.
Nah, keputusan itu kita ambil didasarkan pada pertimbangan.
Ya, di mana telah selesai judicial review dari Mahkamah Konstitusi dan keputusannya kita sudah tahu semuanya.
Kemudian itu pertimbangan-pertimbangan politik.
Mengenai potensi adanya kegaduhan baru atau mendapat perlawanan dari Ade Komarudin,
Bila dirinya kembali menjabat ketua DPR, Setya Novanto mengaku tidak mengetahui potensi itu.
Setnov menyatakan tetap menghormati Akom yang telah menjabat ketua DPR selama 11
Bulan. Kita nggak.
Pernah dengar.
Kita saling menghormati kepada Saudara Ahok dan semuanya itu kita serahkan.
Kepada keputusan daripada DPP Partai Golkar.
Nah, itulah yang menjadi masalah-masalah semua saya percayakan kepada DPP.
Sementara Ade Komarudin mengaku masih menunggu surat resmi hasil keputusan rapat pleno Partai Golkar.
Untuk mengembalikan jabatan Setnov sebagai orang nomor satu di badan legislatif.
Sambil menunggu surat tersebut, Akom juga menyatakan akan menemui politikus senior Partai Golkar.
Termasuk Abu Rizal Bakri.
Kita tahu bahwa DPP sudah pleno katanya, gitu. Tapi saya sampai hari ini belum menerima resminya.
Pelajari dengan baik gitu untuk.
Nanti tentu saya akan konsultasikan kepada para senior saya, kepada keluarga saya, kemudian ya sholat isyarat.
Publik mungkin masih ingat alasan Setia Novanto mundur dari jabatan ketua DPR.
Karena tersandung kasus dugaan pemufakatan jahat yang bergulir akhir 2015 lalu.
Atau yang lebih diingat dengan kasus Papa Minta Saham.
Kini, usulan mengembalikan Setnov.
Menduduki kursi ketua DPR pun dikhawatirkan sejumlah pihak akan kembali menuai kegaduhan politik baru.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Di tengah perhatian sosial politik terfokus pada kasus Ahok dan elit politik termasuk Presiden.
Bahkan gencar melakukan konsolidasi dengan pimpinan-pimpinan partai politik.
Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto direncanakan akan kembali menjabat sebagai Ketua DPR RI.
Kukuh menginginkan Setia Novanto yang sudah mengundurkan diri dari jabatan Ketua DPR saat itu.
Untuk diangkat kembali.
Apakah ini adalah salah satu poin yang menjadi lobby politik pertemuan Setia Novanto?
Dengan sejumlah pimpinan partai politik lain termasuk presiden beberapa waktu terakhir.
Kami mengulasnya malam ini dengan Zainuddin Amali, Ketua DPP Partai Golkar dari Gedung DPR RI.
Sudah tersambung, selamat malam Pak Zainuddin.
Selamat malam Pak Indra.
Baik, Pak Zainuddin.
baik pak zainuddin
Studio sudah bergabung juga.
Di sini saat ini ada Ahmad Doli Kurnia yang merupakan fungsionaris Partai Golkar.
Selamat malam, Bang Doli.
Kemudian ada Sebastian Salang, Koordinator Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia, Formapi.
Selamat malam, Bang Sebastian Salang.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada akademisi hukum tata negara Refli Harun.
Baik, Pak Zainuddin, itu sejumlah narasumber juga yang ada di studio.
Saya ke Pak Zainuddin terlebih dahulu. Rapat pleno DPP sudah memutuskan untuk mengusung kembali Setia Novanto sebagai Ketua DPR RI.
Boleh kami tahu Pak, apa alasan utamanya begitu Pak?
Ya, tadi kami dalam rapat pleno praksi diberikan penjelasan oleh DPP yang diwakili oleh Ketua Harian Pak Nurdin Halid, kemudian Pak Idrus Marham.
Beberapa pengurus DPP menyampaikan kepada kami di fraksi bahwa DPP sudah mengadakan rapat pleno dan salah satu keputusan dari rapat pleno itu adalah.
Mengembalikan Pak Setya Novanto sebagai Ketua DPR kembali.
Beberapa alasan yang mendasari yang disampaikan karena setelah keputusan.
Mahkamah Konstitusi bahwa apa yang menjadi masalah yang dilekatkan kepada Pak Setia Novanto ternyata itu tidak bisa menjadi barang bukti.
Rekaman ini maksudnya, Pak, ya? Ditindaklanjuti.
Ditindaklanjuti oleh MKD yang kemudian mengeluarkan keputusan.
Salah satu keputusan.
Adalah Pak Setia Novanto dengan keputusan MK itu maka tetap terjaga nama baik serta harkat dan martabat beliau.
Nah, atas dasar itulah kemudian ya kemudian pleno di DPP kemarin menyatakan dengan demikian maka karena posisi beliau sebagai ketua umum partai sekarang.
Maka seharusnya harkat dan martabat beliau juga dipulihkan dengan cara mengembalikan beliau sebagai ketua DPR kembali.
Itu penjelasan dari DPP tadi di rapat fraksi.
Pendapat Anda sendiri bagaimana, Pak Zainuddin?
Saya tidak hadir.
Saya kira kalau ini menjadi keputusan partai dan di internal partai tentu ada mekanisme.
Yang dilakukan melalui rapat pleno dan lain sebagainya.
Kemudian rapat DPP memberikan instruksi kepada fraksi.
Maka kami sebagai anggota fraksi Partai Golkar tentu akan menaati apa yang telah diputuskan di rapat pleno fraksi tadi sore itu.
Berarti Anda ikut menghormati putusan dan melaksanakannya begitu ya?
Saya sekarang ke Pak Doli Kurnia.
Anda sebagai kader juga, sebagai fungsionaris, setuju dengan hal ini ketika tadi disampaikan pendapatnya?
Ini kan isu yang sudah bergulir dari sejak beberapa bulan yang lalu.
2 bulan yang lalu sudah pernah juga digelurkan usulan tentang pergantian ketua DPR ini.
Tapi kemudian waktu itu kan ada reaksi dari berbagai pihak.
Kemudian diredakan, tidak dilanjutkan.
Nah, saya tiba-tiba juga agak terkejut.
Kenapa di tengah suasana dinamika politik.
Yang tinggi soal Ahok, Pak Jokowi konsolidasi ke mana mana.
Tiba-tiba muncul soal pergantian ini kan gitu.
Apa yang Anda curigai?
Enggak, pertama begini.
Saya kira saya cukup menyayangkan ya.
Walaupun ini hak dari partai politik masing-masing, dalam hal ini Golkar untuk mengganti kader-kadernya.
Tapi ini seolah olah tidak melihat perkembangan dinamika eksternal partai kita gitu.
Kita kan ingin sekarang ini dalam suasana bagaimana.
DPR itu bekerja dengan baik.
Ya, di tengah masyarakat ini sekarang kesulitan ekonomi.
Penegakan hukum sedang diperjuangkan.
Kok kemudian tiba-tiba partai kita ini masih lagi bicara tentang rebutan kursi.
Padahal kan sebetulnya nggak ada masalah apa apa.
Pak Ade Komarudin punya kesalahan apa?
Sehingga memang harus diganti gitu ya.
Nah, yang kedua.
Dia kemarin itu mengundurkan diri.
Bahwa ini, bahwa kemudian ada terbukti.
Rekaman tidak bisa digunakan alat bukti.
Itu satu hal yang lain ya.
Dan saya kira kalau kita bicara tentang pemulihan nama baik harkat martabat.
Ini juga nggak nyambung dengan kalau.
harus jadi ketua dpr lagi
Pemulihan itu jadi ketua DPR.
Malah justru menurut saya yang kita khawatirkan.
Bukan hanya harkat martabat Pak Novanto saja yang jadi tercemar.
Golkar juga jadi akan terbawa-bawa.
Karena orang bilang ini kok orang ini sibuk-sibuk ngurusin ganti kursi.
Jadi menurut Anda nggak nyambung ketika di MK.
Rekaman itu tidak bisa jadi barang bukti.
Lalu MKD juga merevisi bahwa nama baik Setia Novanto terjaga.
Lalu hubungannya dengan mengembalikan harkat.
Atau memulihkan harkat dan martabat Pak Setia Novanto.
Dulu suasana kita menjelang Munas itu.
Ada yang dikembangkan suasana.
Kalau bisa ketua umum yang terpilih nanti itu fokus ngurus partai.
Makanya salah satu yang di waktu itu Pak Ade Komarudin kan.
Yang kemudian menjadi apa namanya ya.
Ya sudah lah.
Kalau jadi ketua DPR.
Nggak usah lagi ketua.
nggak usah lagi ketua umum lah gitu
Dengan suasana yang seperti itu.
Pak Novanto juga pernah menyatakan.
Kalau saya jadi ketua umum DPR.
Saya akan mundur jadi DPR.
Nah, sebetulnya kita semua ini menunggu.
Kapan Pak Novanto itu mundur jadi anggota DPR?
Nah ini jangankan alih-alih mundur.
Kok malah mau naik jadi ketua DPR? Malah mau double jabatan, rangkap jabatan. Baik, kita nanti minta pendapat dari
Pak Zainuddin Amali, tapi kita jeda terlebih dahulu.
baik kita nanti minta pendapat dari pak zainuddin ambali
Memasuki wilayah-wilayah daripada kewenangan daripada suatu.
Kami kewenangan kita adalah mengatur sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang ada.
Kalau lobby-lobby informasi sudah ada.
Tapi lebih formalnya belum.
Jadi kalau di kotanya apa sikap PDI Perjuangan?
Masa sikap PDI Perjuangan atas dasar koran?
Republik Senayan ini semua satu keluarga.
Jadi kalau di antara para keluarga ketika sudah shake hand menipu.
Itu namanya bukan keluarga.
Kami melihat bahwa.
Sinergi yang ada di DPR ini.
Sebuah sinergi yang utuh di antara.
Fraksi di dalam konteks merepresentasikan kelembagaan kita di DPR RI.
Tapi yang terpenting.
Buat kami bahwa kebersamaan dan kesepahaman ini juga.
Penting buat kita.
Hormati dan hargai adalah bagaimana kita juga bisa menghargai.
Kemandirian fraksi-fraksi lain.
Saya tertarik dengan pernyataan bahwa itu adalah hak dari partai politik.
Hak dari fraksi mungkin ya.
Aturan perundangannya seperti apa sih?
Mungkin Bung Refli bisa dijelaskan kembali dari awal.
Beberapa waktu yang lalu kan kita pernah juga di sini ya.
Dan saya yakin kalau memang itu adalah jalan bagi Setia Novanto untuk kembali menjadi ketua DPR.
Nah, sebenarnya kita bicara antara hukum positif.
Dengan hal lain ya.
Soal etika dan lain sebagainya.
Yang berlaku sekarang ini cuma buntutnya saja, ujungnya saja yang diubah.
Paradigmanya kan sebenarnya paradigma kursi itu diberikan kepada partai pemenang.
Partai dengan kursi terbanyak.
Dan itu berlaku seperti Marzuki Ali.
Tapi tiba tiba kan karena ada konstelasi politik KIHKMP.
Saya ingat betul tuh paripurnanya malam sebelum pemilihan presiden besoknya.
Di ujungnya diganti.
Bahwa ketua DPR itu.
Dan wakil wakil ketua harus dengan pemilihan dengan sistem paket.
Nah, tidak ada yang salah sesungguhnya.
Tapi mestinya cara pergantiannya juga konsisten.
Pemilihan paket juga.
Kalau misalnya pemilihan ya.
Kalau seandainya ada yang mengundurkan diri atau berhalangan.
Maka diadakan lagi pemilihan.
Katakanlah kalau misalnya pemilihannya model paket.
Ya dipaket kembali.
Tetapi bisa ada aturan yang mengatakan.
Kalau misalnya satu yang berhalangan.
Maka satu itu saja dipilih.
Itu bisa saja hanya memilih ketua.
Dan kemudian wakil wakil ketua yang ada ini bisa ikut juga.
Ya, kalaupun mereka kalah, mereka tetap jadi wakil ketua.
Artinya tetap pemilihan lah ya caranya ya.
Nah, itu logika yang paling benar.
Dari sisi logika ketatanegaraannya.
Tapi yang terjadi sekarang?
Yang terjadi tidak.
Pemilihan tetapi menjadi hak partai politik.
Iya, padahal kursi itu bukan hak partai politik.
Kursi itu adalah hak orang yang dipilih.
Sama seperti Irman Gusman misalnya.
Ketika Irman Gusman kemudian berhalangan.
Itu pemilihan lagi.
Tidak otomatis orang dari Sumatera Barat yang menggantikan.
Nah, ketika pemilihan ternyata sekarang dari Bengkulu.
Ketika dia menang di wilayah barat.
Diadu lagi dengan wakil ketua dua ya.
Faruk dan Ratu Hemas.
Dan menang juga rupanya. Dan
Jadi ketua DPD.
Nah, tetapi ya sudah lah.
Karena hukum positifnya memang susah.
Kita buat undang undang ini kan nggak konsisten.
Maka sekarang yang terjadi adalah.
Memang kursi ketua itu milik Partai Golkar.
Jadi kalau seandainya nanti siapa pun berhalangan.
Atau mengundurkan diri atau diganti dan lain sebagainya.
Maka memang itu hak dari Partai Golkar.
Yang berhak menentukan Partai Golkar saja internal gitu ya.
Cuman anehnya dalam konteks PKS nggak diproses kan.
Berbeda ini Anda melihatnya?
nah itu juga
Itu ada alasan lain.
Nah, karena itu kemudian.
Ketika kemudian Golkar ingin menggantikan kursi ketua ini.
Saya mengatakan dari sisi hukum formil ya.
Itu memang nggak masalah.
Tidak salah ya.
Walaupun peraturan perundangannya tadi agak aneh tadi.
Karena kan walaupun aneh kan berlaku dia.
Cuma memang soal yang terkait dengan etika.
Kalau kita bicara politik ini.
Kan tidak hanya bicara hukum formil.
Tidak bicara soal apakah melanggar hukum atau tidak.
Tapi etik atau tidak.
Nah, kalau soal etik atau tidak itu soal kepantasan.
Soal perasaan, soal hati.
Nah, celakanya dalam politik kadang kadang orang tidak lagi memperhatikan soal pantas tidak pantas.
Dilihat ada peluang. Celah.
Padahal kan di mana pun di dunia ini rasanya sangat aneh ya kalau menurut saya.
Kalau kita mau rasional.
Ada orang yang sudah mengundurkan diri.
Lalu kemudian mau maju kembali untuk jabatan yang dia mengundurkan diri.
Yang dia tinggalkan itu.
Walaupun alasannya mengembalikan.
Harkat martabat.
Ada dua hal sesungguhnya.
Mengembalikan harkat martabat kan tidak harus dengan posisi semula.
Ini kan saya orang hukum juga, biar saya luruskan juga.
Sebenarnya putusan MK itu kan tidak ada kait mengaitnya dengan soal MKD dan soal pemulihan nama baik.
Putusan MK itu mengatakan bahwa.
Yang namanya hasil sadapan.
Yang tidak dari.
Penyidik.
Penegak hukum.
Itu tidak bisa dijadikan alat bukti.
Untuk di pengadilan.
Karena itu di kejaksaan berhenti ya penyidikan ini.
Ya, karena itu di kejaksaan berhenti.
Karena tidak bisa dijadikan alat bukti.
Kenapa kemudian due process of law itu sangat ketat?
Karena kan ujungnya hukuman badan.
Tapi kalau untuk.
Jangankan rekaman seperti itu.
Yang namanya selembar kertas, tulisan, dan lain sebagainya.
Apa pun bisa jadi bukti.
Ya, rekaman rekaman yang misalnya tiba tiba.
Bersama seorang perempuan misalnya.
Kan tidak perlu harus penegak hukum.
Yang penting secara faktual.
Apakah itu benar?
Ditolak apa enggak.
Kan kita tidak.
Tidak pernah membahas.
Putusan MK itu mengatakan soal rekaman ini.
Tidak bisa dijadikan alat bukti.
Kalau di penegakan hukum.
Seperti misalnya ke polisi, kejaksaan.
Kemudian ke pengadilan maksudnya gitu.
Tapi kalau MKD sebagai sidang etik.
Ya jangankan yang begitu saya katakan.
Apa pun bisa dijadikan alat bukti di MKD.
Karena MKD itu peradilan etik.
Peradilan etik itu ada peradilan soal pantas tidak pantas.
Nah, contoh misalnya ya.
Tiba tiba buang air kecil sembarangan misalnya.
Pasti kan tidak ada aturannya.
Tapi kemudian ketika.
Pantas atau enggak gitu ya.
Iya, ketika ada yang motret.
Bisa saja dibawa ke MKD.
Lalu diberikan teguran ringan ya.
Dianggap melakukan kesalahan.
Karena ini kan etik itu adalah menjaga marwah.
Jadi beda pendekatannya.
Itu pendekatannya menyalahkan orang.
Tapi kalau etik menjaga marwah, menjaga martabat.
Karena ada asumsinya adalah anggota DPR ini adalah anggota yang bermartabat.
Sehingga perlu dijaga.
Marwah dan martabatnya dengan yaitu tadi.
Majelis Kehormatan Dewan.
Berarti sebenarnya ini bisa kalau nggak nyambung ini bisa dimasalahkan oleh kader tidak?
Putusan dari rapat pleno DPP.
Ya kan di dalam partai itu memang ada mekanisme organisasi ya.
Kalau misalnya sudah.
Saya tambahkan sedikit, ada satu poin yang bisa.
Nah, satu lagi kesalahan MKD kemarin adalah tidak sampai pada keputusan.
Padahal kan seluruh anggota MKD mengatakan bahwa ini sudah terjadi pelanggaran kode etik.
Cuma terbelah antara sedang sama berat.
Pendukung menyatakan berat, yang bukan pendukung menyatakan sedang.
Karena berat itu kan harus ada proses lebih lanjut.
Pembentukan panel begitu ya.
Intinya adalah ini ada kesalahan dari sisi etika.
Tapi kok nggak diputuskan, padahal masih objeknya belum hilang.
Walaupun sudah mengundurkan diri.
Iya, karena objeknya itu adalah anggota DPR.
Jadi bertingkat ya.
Jadi dia pimpinan alat kelengkapan termasuk pimpinan dewan dan kemudian anggota DPR.
Jadi sebenarnya sidang MKD tersebut kalau dia masih menjadi anggota DPR masih harus dilanjutkan.
Ini saya juga Bang Salang waktu itu sudah pernah hadir juga di forum membahas ini.
Dan tidak percaya, kaget waktu itu.
Apa iya Golkar benar-benar mau melakukan ini?
Ternyata sekarang terbukti. Apa komentar Anda, Bang Sarang?
Rapat pleno DPP. Ini kan semakin serius.
Jadi ini memang keinginan itu sudah lama.
Keinginan itu sudah lama.
Artinya memang sudah direncanakan ya.
Dengan sangat serius.
Tetapi untuk sampai pada fix menjadi ketua DPR ini prosesnya masih panjang.
Paling tidak ada empat hal lah yang penting sekali dicermati.
Meskipun DPP sudah membuat keputusan.
Tapi jangan lupa bahwa di Golkar itu sendiri kan masih ada beberapa badan-badan yang lain.
Dan ini situasi yang menurut saya sangat serius di Partai Golkar.
Karena keputusan ini itu bisa kalau berjalan mulus.
Maka mungkin situasi Golkar akan.
Aman.
Tapi kalau ternyata di internal Golkar itu ada perbedaan pendapat.
Apakah dari badan pertimbangan, pakar, lalu kemudian kehormatan misalnya.
Apalagi Pak ketua sekarang ini.
Kalau nggak salah dia wakil ketua Dewan Pembina ya.
Jadi di internal Golkar saja.
Itu kalau terjadi perbedaan pendapat.
Dan ada yang setuju, ada yang tidak setuju.
Itu kalau tidak di-manage dengan baik.
Bukan tidak mungkin keretakan di Golkar bisa terjadi lagi.
Jadi ini tidak semudah itu.
Yang kedua, kalau di Golkar sudah beres.
Maka kemudian di DPR-nya sendiri. Di DPR.
Di DPR-nya sendiri.
Apakah seluruh faksi itu bisa terima?
Paling tidak dari pimpinan.
Karena mekanismenya DPP menyampaikan ke fraksi.
Fraksi menyampaikan pimpinan.
Pimpinan sekarang masih Pak Ade Komarudin, ketuanya.
Nah, paling tidak harus bisa mendapatkan dukungan dari tiga lah.
Jadi ini tidak.
Kalau sudah dapat dari pimpinan.
Fraksi fraksi yang lain.
Apakah dengan mudah menerima itu?
Kalau melihat komentar-komentar.
Fraksi yang sekarang sekarang ini masih terlalu dini untuk dinilai.
Ini kelakuan DPR ini kan.
Sulit sekali ditebak ya.
Tetapi saya ingin menggambarkan bahwa.
Jangan membayangkan ini begitu mudah dan mulus.
Ada sesuatu yang luar biasa gitu.
Dari proses lobby yang dilakukan.
Semua yang lain ini menganggap tidak ada masalah sama sekali.
Pak Akom ini menerima begitu ikhlas dengan lapang dada gitu ya.
Ketika beberapa bulan dia baru menjadi ketua.
Lalu kemudian diganti kembali.
Itu mungkin akan lebih ini.
Ini juga penting sekali terkait dengan.
Partai itu sendiri.
Masih kuat dalam memori publik bahwa.
Pernah menjadi ketua DPR.
Dan sempat heboh pada saat itu karena kasus Papa Minta Saham.
Mahkamah Kehormatan Dewan tidak membuat keputusan apa pun.
Publik pada saat itu menilai bahwa ini ada permainan di Mahkamah Kehormatan Dewan.
Rekaman itu ada begitu ya?
Dan rekaman itu di.
Setelah Golkar ini bersatu.
Itu juga sudah memberikan gambaran bahwa tren dari Golkar ini kan makin baik.
Kembali lagi dan.
Di DPR juga ada persoalan.
Maka kemudian ini akan memberikan sentimen negatif bagi Partai Golkar itu sendiri. Baik, sentimen negatif, Pak.
Tanggapan ke Pak Zainuddin setelah jeda berikut ini, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Baik, saya kembali ke Pak Zainuddin Amali. Dari sekian banyak argumen tadi yang disampaikan.
Anda juga tadi tentu saja mencermati. Tapi saya ingin tambahkan.
Memberikan pandangan bahwa Setia Novanto melakukan pelanggaran etik berat. Nah, bagaimana dengan hal ini, Pak, ketika publik yang mungkin tidak terlalu mengerti detail soal aturan tapi sudah pernah mengingat tentang bahwa Setia Novanto ini melanggar etik berat di sidang MKD?
Ya, pelanggaran berat yang diputuskan di MKD kalau itu menjadi keputusan.
Jadi sekali lagi kita harus ingat bahwa MKD tidak ada keputusan apa-apa.
Saya setuju dengan Pak Refri tadi ya.
Kalau waktu itu yang menjadi keputusannya, maka tentu prosesnya masih ada lagi panel, ada kemudian lanjutan-lanjutan, tidak langsung.
Apa namanya, keputusannya kepada yang diadukan ke MKD itu. Masih panjang proses itu.
Nah, melihat perkembangan seperti itulah kemudian Pak Novanto memandang bahwa persoalan ini akan berlarut-larut.
Polemik di masyarakat dan kemudian kegaduhan dan lain sebagainya.
Maka kemudian beliau atas pertimbangan hal-hal seperti itu menyatakan mengundurkan diri.
Bukan berarti pada saat itu beliau telah merasa bersalah, tetapi karena supaya ini tidak menjadi kegaduhan yang berlangsung terus menerus.
Jadi kalau apa namanya waktu itu MKD memutuskan berat.
Maka tentu ada proses.
Proses lanjutan seperti yang disampaikan oleh Pak Refri itu.
Nah, waktu itu memang terbelah antara ringan dan berat.
Kemudian akhirnya tidak ada keputusan sampai pada saat beliau mengundurkan diri.
Nah, dasar pengunduran diri itu sekali lagi saya ingin tegaskan bahwa karena kalau ini dibiarkan berlarut-larut.
Maka akan menjadi polemik yang berkepanjangan di masyarakat.
Kemudian ada hal hal yang gaduh yang muncul di internal DPR.
Tetapi ketika di.
Kira-kira itu yang.
Tetapi ketika disebutkan bahwa untuk mengembalikan harkat dan juga martabat Setia Novanto yang sudah dipulihkan oleh MKD itu tidak relevan dengan harus kembali menjabat ketua DPR.
Yang dijelaskan oleh DPP tadi di fraksi, itulah salah satu yang menjadi alasan ya.
Dari berbagai alasan tentu secara internal.
Yang tidak perlu saya sampaikan di sini.
Tetapi tadi Pak Nurdin dan Pak Idrus salah satu yang disampaikan adalah yang saya sampaikan itu.
Nah, kalau dicari kaitannya tentu pasti ada kaitan.
Tapi kalau kita memandang dari sisi tidak ada relevansinya juga bisa dikatakan begitu.
Tetapi DPP meyakini bahwa ini ada kaitan dan ada relevansi.
Makanya DPP dengan tegas menugaskan kepada fraksi untuk meneruskan.
Nah, memang betul Pak Sebastian Salang tadi menyampaikan bahwa ini proses masih ada beberapa tahapan lagi.
Tentu begitu surat masuk ke pimpinan dewan.
Kemudian pimpinan dewan akan rapat.
Kemudian ini dirapatkan di.
Dimasukkan ke Bamus atau tidak.
Di Bamus akan ada rapat lagi.
Kemudian di paripurna DPR.
Memang benar Pak Bastian.
Panjangnya perjalanan ini masih akan begitu.
Tapi terkait dengan posisi Ade Komarudin sekarang yang dinilai tidak melakukan kesalahan.
Seperti apa urgensi kemudian hanya untuk misalnya mengembalikan harkat martabat?
Yang sebenarnya juga banyak pertanyaan juga dibalik soal itu.
Bahwa putusan MK sendiri juga tidak bisa terkait langsung dengan apa yang terjadi di MKD.
Tapi katakanlah untuk mengembalikan harkat martabat seorang Setia Novanto.
Kemudian harus naik menjadi ketua DPR.
Sementara harus menggusur posisi Ade Komarudin yang dinilai tidak ada kesalahan di sana.
Seberapa urgen harus menggantikan seorang Ade Komarudin ini, Pak Zainuddin?
Ya, saya kira pasti ada pembicaraan-pembicaraan lanjutan di antara keluarga besar Partai Golkar.
Di antara unsur-unsur yang ada di Partai Golkar.
Tadi Pak Doli sudah menyinggung itu.
Jadi pasti ada pembicaraan.
Pembicaraan antara Pak Ade.
Kemudian akan beliau konsultasi ke Dewan Pembina.
Ke Dewan Kehormatan.
Kemudian Pak Ade juga akan mungkin menyampaikan ini ke Dewan Pakar.
Tetapi saya meyakini bahwa konsultasi dan pembicaraan pembicaraan di internal Partai Golkar ini.
Insya Allah akan berjalan secara kondusif.
Sehingga apa yang dikhawatirkan akan menimbulkan.
Kegaduhan baru dan kemudian akan berdampak kepada situasi dan kondisi politik seperti yang ada sekarang.
Saya berharap itu tidak akan terjadi.
Dan pasti Pak Ade Komarudin dan Pak Setia Novanto akan berbicara.
Baik secara langsung maupun dimediasi oleh para senior, para tokoh yang ada di Partai Golkar.
Nah, satu hal yang ingin saya sampaikan tentu.
Apakah kemudian ini akan kembali terulang lagi seperti yang terjadi beberapa saat yang lalu?
Keretakan internal Golkar.
Agak berbeda konteksnya.
Agak berbeda konteksnya.
Nah, Pak Doli tahu bahwa saya juga termasuk bagian dari apa yang pernah kita alami di masa lalu itu.
Tetapi saya berharap ini tidak sampai seperti itu.
Karena di pleno kemarin yang saya dengarkan.
Karena saya tidak ikut.
Tidak ada pertanyaan, tidak ada hal, tidak ada interupsi dan sebagainya.
Berbeda ketika yang konflik yang dulu itu memang di pleno saja kita sudah bertentangan luar biasa.
Jadi mudah mudahan ini segera bisa selesai dan tidak membawa dampak yang ya signifikan terhadap kondisi dan situasi politik yang ada sekarang ini.
Anda setuju Pak Doli?
Bahwa memang situasinya sangat berbeda.
Kalau menimbulkan keretakan.
Mungkin secara teknik memang berbeda ya.
Tapi saya kira ini bisa jadi potensi mengulangi yang kemarin.
Pertama dari segi mekanisme ya.
Di dalam ADRT kita yang baru, keterlibatan dewan-dewan termasuk dewan pembina di dalam pengambilan keputusan terutama pengisian lembaga-lembaga tinggi ini.
Itu juga harus dikonsultasikan dengan dewan pembina gitu.
Nah, ini kan keputusan yang sudah diambil oleh DPP.
Di dalam rapat pleno itu kan tidak pernah dikomunikasikan kepada dewan pembina.
Sama saja berarti kondisinya.
Harusnya kan sebetulnya kalau kita ingin menjaga soliditas, katakan seperti itu ya.
Ada pendekatan pendekatan dulu, katakan dulu kepada Pak Ade Komarudin.
Atau yang kedua kemudian mekanisme organisasi ini dijalankan.
Habis rapat pleno, dibuat rapat dengan dewan pembina, juga dengan mungkin dewan kehormatan gitu.
Nah, itu baru kemudian di ini kan.
Jadi concern saya ini adalah pertama, bagaimana partai kita ini ke depan menghadapi 2019.
Itu tidak lagi diganggu ganggu oleh hal hal kecil konsolidasi.
Kita kan sekarang sudah dalam posisi yang cukup baik lah.
Pak Novanto itu sudah hampir tiap minggu keliling-keliling ke daerah konsolidasi organisasi.
Pak Ade sebagai ketua DPR yang representasi Partai Golkar juga saya kira kinerjanya cukup baik.
Kemudian image Partai Golkar sekarang sudah mulai
Pulih gitu pasca konflik.
DPR juga seperti itu gitu.
Saya khawatir dengan agenda agenda yang saya sering katakan ini sempit gitu ya.
Nggak bicara tentang narasi besar, kebangsaan, concern kita terhadap apa yang dikeluhkan masyarakat gitu.
Nah, ini kan sekarang nanti bisa menimbulkan itu tadi sentimen di masyarakat kita bahwa.
Ya ternyata Partai Golkar ini bicaranya tentang rebut rebutan kursi saja.
Soal itu saja.
Masih soal itu nggak keluar dari situ.
Dan itu sekali lagi memang betul keputusan DPP.
Tapi harusnya mempertimbangkan hal hal yang tadi image partai keluar gitu.
Bang Salang, apakah ini kemudian permasalahan ini ketika dipaksakan?
Ada kecurigaan di publik ini.
Bahwa ini ada ikut campur tangan istana.
Terkait dengan pertemuan-pertemuan yang semakin intens.
Dilakukan Setia Novanto beberapa waktu terakhir.
Nah, kita kan nggak tahu ya.
Persisnya pembicaraan mereka di sana.
Tapi kalau melihat konteksnya sih kelihatannya.
Pertemuan itu sama dengan pimpinan-pimpinan partai yang lain.
Terkait dengan situasi mutakhir.
Tetapi ya bisa saja orang membaca bahwa.
Mungkin salah satu yang dibicarakan soal ini.
Itu yang saya bilang ini memang dari sisi timing politiknya sekarang ini.
Apakah ini berhubungan atau tidak.
Yaitu tentu saja ini menjadi bacaan tersendiri.
Tapi ini kan dari apa yang disampaikan ketika bertemu dengan Pak Presiden.
Kan sama sekali tidak disinggung soal ini.
Dan saya kira ini juga tidak akan disinggung.
Ini akan ketahuan nanti ya, kita lihat ke depannya seperti apa.
Baik, nanti kita minta pendapat dari Pak Zainuddin.
Tapi kita kembali break.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
baik kita lanjutkan perbincangan ini

Saya sekarang mencoba minta konfirmasi nih dari Bang Doli.
Kami mengutip dari media online nih Bang Doli.
Mungkin kami konfirmasi benar atau salah ini.
Bahwa Anda mengaku mendapat info bahwa pergantian.
Posisi ketua DPR ini juga atas petunjuk Presiden Jokowi.
Ya, saya menduga ya.
Kan itu yang saya katakan tadi.
Ini isu pergantian ini sebetulnya.
Sudah mulai bekerja 2 bulan yang lalu.
Kemudian waktu itu ada respon.
Yang tidak menguntungkan begitu.
Kemudian di drop, tapi tiba-tiba.
Sekarang muncul lagi di tengah.
Dinamika politik yang tinggi soal.
Soal Ahok dan.
Konsolidasi yang dilakukan oleh Pak Jokowi. Konsolidasi untuk.
Pak Jokowi ini kan kemarin.
Sudah ketemu dengan.
TNI, dengan Polri.
Dan macam macam segala macam itu.
Kemudian kan mengkonsolidasikan.
Kekuatan politik. Nah, di tengah-tengah.
Konsolidasi politik dengan partai-partai.
Politik inilah kemudian muncul isu ini kan.
Menduga ya, saya kira ya kan.
Di antara ketemu Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Ini keluarnya sebagai.
Usulan ini, wacana ini muncul lagi.
Saya kira nanti kita buktikan saja.
Berjalan dengan mulus.
Artinya kekuatan-kekuatan politik.
Dengan serta merta seperti yang.
Dibilang tadi prosesnya di dalam.
Harusnya panjang gitu ya. Kemudian.
Dengan mudah bergulir ya.
Saya kira ini bagian dari konsolidasi yang memang sudah.
Di set up sedemikian rupa.
Kalau memang itu benar terjadi.
Dugaan Anda apa? Bacaan Anda apa? Bahwa
Bahwa peristiwa yang kasus Papa minta saham itu.
Akhirnya seperti apa?
Ya, saya menduga akhirnya.
Kedekatan kalau yang selama ini kita lihat.
Kasus Papa Minta Saham itu kan.
Ada hubungan kedekatan antara Pak Novanto.
Pak Luhut yang di situ disebut.
Dengan Pak Jokowi.
Bicara tentang pembagian saham dan segala macam.
Ya ini kan nanti akhirnya juga.
Orang bisa berspekulasi bahwa itu betul.
Bahwa ini adalah pembicaraan antara.
Pak Jokowi dengan Novanto.
Yang sudah memang sejak lama.
Punya hubungan dan komunikasi yang baik gitu.
Nah, yang lebih parah lagi kalau kemudian.
Ini kan sekarang.
Isu Pak Ahok ini kan.
Melebar ke mana mana ini.
Dibawa ke soal makar lah.
Mau diganti presiden lah segala macam gitu kan.
Asumsi asumsi dan analisis yang keliru itu.
Yang kemudian dipakai.
Menjadi bagian konsolidasi.
Termasuk mengambil soal posisi.
Ketua DPR ini.
Nah, ini kan udah jauh sekali gitu loh.
Jadi artinya kalau itu yang terjadi.
Ya, Golkar ini kan cuma sebagai.
Alat untuk melegitimasi.
Kekeliruan asumsi atau prediksi yang diduga selama ini.
Menurut saya nggak.
Supaya hukum ditegakkan secara adil.
Dan memenuhi rasa keadilan.
itu mungkin bisa menjadi alasan gitu
Gak ada hubungan soal makar, soal macam-macam gitu.
Atau jangan-jangan ini memang Golkar.
Sedang kembali ke habitatnya.
Nah, Golkar ini kan selalu menjadi bagian dari kekuasaan.
Kemarin coba-coba untuk berada di luar kekuasaan.
Ternyata nggak kuat juga.
Nah, sekarang dikembali lagi ke dalam.
Lalu kemudian sampai di dalam.
Ingin mengambil peran yang.
Ya ini memang karakternya Golkar ya begini nih.
Saya minta pendapat Pak Zainuddin.
Bagaimana Pak Zainuddin atas dugaan seperti ini?
Saya juga susah.
Untuk melarang siapa pun yang menduga.
Memperkirakan hal-hal yang tentu.
Belum tentu seperti itu.
Sama sekali tidak ada campur tangan.
Dari pihak mana pun di luar.
Kami di internal Partai Golkar.
Apalagi kalau mengaitkan dengan.
Presiden Jokowi dengan istana.
Saya bisa pastikan sama sekali itu tidak ada.
Dan ketika pertemuan Pak Setia Novanto.
Saat pleno itu sudah.
Kemudian beliau bertemu Pak Jokowi.
Dan kami tanyakan apa yang dibicarakan.
Pada saat itu lebih banyak membahas.
Tentang bagaimana perkembangan nanti.
Tentang undang undang pemilu.
Dan lain sebagainya.
Undang-undang paket undang-undang politik.
Yang sekarang ini sedang.
Mau mulai dibahas.
Jadi lebih banyak ke situ pembicaraannya.
Dan kami sampai menanyakan.
Beberapa kali di antara kami kepada ketua umum.
Apakah ada yang menyinggung itu?
Sempat, cuma beliau menyampaikan bahwa.
Itu urusan internal Golkar.
Silahkan selesaikan sendiri.
Urusan DPR silakan selesaikan sendiri.
Jadi sekali lagi.
Saya ingin menyampaikan.
Tidak ada intervensi.
Tidak ada campur tangan.
Apalagi perintah dari Pak Jokowi.
Saya tadi apa yang disampaikan.
Oleh Pak Sebastian Salang.
Memang sejak lahirnya.
Memang habitatnya itu.
Golkar itu ada di dalam pemerintahan.
Karena dengan doktrin karya kekaryaannya.
Kalau kemarin-kemarin sempat ada.
Ke arah-arah yang lain.
Sekarang ini kita sudah kembalikan lagi.
Bersama-sama ke hitohnya.
Dan saya kira Pak Doli punya andil.
Yang cukup besar sebagai generasi muda Golkar.
Untuk mengembalikan lagi Golkar kepada habitatnya.
Saya kira itu yang saya bisa jelaskan.
Baik ke khitohnya, ke.
Berarti berturut andil dalam pemerintahan.
Nanti kita akan terus gali soal ini.
Kita kembali ke soal.
Bagaimana Setia Novanto kembali.
Diusung kembali menjadi ketua DPR.
Kepada Bang Refli Harun.
Bang Refli, katakanlah.
Ini kemudian ada skenario.
Yang seperti di apa namanya.
Bahwa istana ikut campur tangan.
Untuk kemudian terkait dengan juga.
Kasus Ahok sebagai konsolidasi dukungan dan lain sebagainya.
Katakanlah seperti itu.
Kalau kembali ke kasusnya.
Apakah ini kemudian membuktikan?
Bahwa memang saat itu soal rekaman Papa minta saham itu.
Memang ada hubungannya dengan presiden juga di dalamnya.
Saya tidak mau menjawab yang ininya ya.
Tetapi saya ingin mengatakan that's politik.
Itulah politik ya.
Jadi kita bisa menganalisisnya.
Dari melihat dalam politik kan gampang kan.
Siapa mendapatkan apa ya.
Dengan cara yang bagaimana.
Nah, sekarang pertanyaannya adalah.
Setia Novanto menjadi ketua DPR.
Apakah Presiden Jokowi akan happy atau tidak?
Pasti akan happy. Kenapa?
Karena dalam politik itu yang paling penting adalah komunikasi.
Nah, komunikasi antara Jokowi dan Setia Novanto.
Dugaan saya jauh lebih smooth.
Dibandingkan dengan Ade Komarudin.
Apalagi dengan Abu Rizal ya, dengan Ical.
Sehingga kalau seandainya.
Di dalam Golkar itu fully.
Setia Novanto yang mengendalikan.
Tidak ada matahari lain.
Artcom kan punya potensi untuk menjadi matahari.
Maka kemudian saya kira Presiden Jokowi akan.
Jauh merasa lebih nyaman.
Jadi Anda melihat ujungnya saja dulu nih.
Kalau misalnya jadi ketua DPR lagi maka.
Ini kan analisis yang menurut saya mudah saja.
Kita sampaikan ini.
Ada pun kemudian ada pembicaraan atau tidak ya kita kan.
Kita kan tidak bisa juga lugu-lugu amat.
Ini kan panggung depan sama panggung belakang beda.
Apa yang kita sampaikan ke media.
Sama kemudian pembicaraan.
Sambil senggol senggolan badan itu ya beda.
Tetapi intinya kita bisa menganalisis soal seperti itu.
Tetapi sekali lagi saya mengatakan.
Ya kita tidak perlu bersedih lah.
Begitulah politik ya. Coba kita lihat misalnya.
Dulu kan terbelahnya antara kubu Agung Laksono.
Dan kubu Abu Rizal Bakri.
Kita tahu siapa yang di Agung Laksono.
Siapa yang di Aburizal Bakrie kan begitu.
Itu berbeda pendapat berkelahi.
Tapi dua kubu ini sekarang bersatu di bawah Setia.
Novanto.
Sama sama memiliki logika yang sama soal pergantian ini ya.
Coba tanyakan ke Yoris Rawea.
Tanyakan ke Nurdin Halid.
Kira-kira begitu. Yang kemarin bertengkarnya.
Berbeda pendapat aja.
Sekarang, waduh, sama.
Pendapatnya ya untuk memulihkan harkat martabat dan lain sebagainya.
Tapi sekali lagi, apakah mereka salah?
Tidak salah, ya itulah politik ya.
Jadi saya bilang politik itu dimensinya banyak.
Mungkin bagi mereka cukup asal tidak melanggar hukum.
Kesampingkan begitu ya.
Oke, baik. Singkat saja, apa yang akan Anda lakukan?
Sebagai yang kader dari Golkar yang melihat ini sedikit janggal sebenarnya.
Saya kira kan bangsa ini kalau mau besar.
Juga politiknya juga harus berdasarkan ya.
Nilai-nilai, etika dan segala macam seperti itu juga gitu loh.
Tidak kemudian kita terus meneruskan membiarkan.
Perilaku perilaku politik yang sebetulnya tidak etis gitu.
Oleh karena itu saya kira.
Concern saya adalah bagaimana Partai Golkar ini bisa dikelola dengan baik.
Ya, dia menjadi bagian dari hati rakyat.
Seperti yang disampaikan sarannya.
Solar Golkar Suara Rakyat gitu ya.
Dan kemudian tidak mesti harus kemudian dicap label bahwa Partai Golkar ini adalah.
Partainya penguasa atau pemerintah gitu.
Jadi itu Pak Zainuddin Amali, Pak Agung Laksono, Pak Yoris.
Waktu itu yang memperjuangkan itu sehingga makanya terpecah belah kan gitu.
Karena mereka menganggap bahwa Golkar ini harus.
Concern saya bukan di situ.
Golkar itu harus bisa siap di mana saja.
Karena dia sebetulnya interaksi yang paling intensif itu adalah dengan rakyatnya gitu.
Baik, baik, kita lihat seperti apa nanti prosesnya, apakah memang ada jalan yang panjang.
Ataukah jalan yang mulus begitu ya, Bang Sebastian.
Terima kasih Bang Sebastian, terima kasih Bang Doli, terima kasih juga.
Bang Refli Harun, Pak Zainuddin Amali, kami ucapkan terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.